Bahkan ada yang sudah mulai dengan di bawah 1 tahun.
Dan mungkin berinteraksi dengan sesama di dalamnya.
Boleh mengikuti perkembangan, tapi jangan memaksakan karena.